Pagi itu Kurniawan dan beberapa rekannya sudah menyiapkan truk tangki penyuplai air bersih.
Mereka pun sibuk memasang selang baru karena selang lama telah rusak.
Ia bergegas ke pengisian air di instalasi perusahaan air minum daerah di daerah Berawang.
Selain di sana, sumber air berada di Ulin.
Namun dibutuhkan waktu 1 jam untuk sampai kembali ke pusat kota Pidijaya.
Meski tak sejauh jarak ke Ulim, perjalanan tak mudah ditempuh.
Ada saja kendala, misalnya pompa truk yang ngadat.
Satu jam diutak atik, air tak kunjung mengalir.
Dibutuhkan pompa dari truk lain untuk mengisi tangki truk itu.
Butuh waktu 20 menit untuk memenuhi isi tangki dengan air dan hanya 10 menit untuk menghabiskannya.
R kemudian diantar ke posko pengungsian yang sudah ditentukan.
Bukan hanya untuk makan dan minum, air dibutuhkan juga untuk berwudu.
Bang, ini kan banyak sekali Bang pos di pinggir-pinggir.
Pernah nggak dipanggil warga untuk minta air gitu?
Ada juga sih, cuman kami lebih fokuskan ini.
Utamakan dulu ke HU-HU dulu yang.
Prioritas KU dulu yang ke posko dulu kan.
Dikomplain warga misalnya terlambat karena memang macet, alat-alat yang belum siap gitu.
Oh, sementara ini belum lagi.
belum ada komplain dari warga
Ada komplain lagi.
Cuman ya pinter-pinter kita apa Pak di lapangan kan.
Gimana kita komunikasi sama masyarakat.
Pagi itu dua posko pengungsian di daerah Merdu disinggahi Kurniawan.
Masih ada pula hambatan, yakni akses yang sempit dan minimnya tenaga satgas.
Liter air yang didistribusikan itu hanya bertahan sampai 2 hari.

Air bersih bagi warga korban gempa yang mengungsi dirasa kurang merata.
Dan prioritas dari Satgas yang mengurus para korban hanya berfokus pada pengungsian yang berjumlah besar.
Dan itu lebih dari 1.000 orang.
Sedangkan pengungsian yang dibangun atas inisiatif warga kurang begitu diperhatikan terhadap kebutuhan air bersihnya.
Seperti di Dusun Tanah Baru ini Pak ya.
Pak, sebelum dapat sampai hari ini, sampai hampir 4 hari ini pasca gempa.
Warga dapat bantuan air bersih apa enggak, Pak, sebelumnya?
Enggak.
Belum dapat bantuan.

Warga cuma mengandalkan air.
Air sumur sendiri milik warga.
Kondisi air sumur gimana, Pak?
Kondisi air sumur di sini memang agak sedikit asin, agak tawar-tawar asin gitu kan, karena kami dekat dengan laut.
Tak ada pilihan bagi warga selain terpaksa mengkonsumsi air keruh. Kesehatan warga pun terancam.
Sementara itu, sekitar 43.000 warga Pidijaya mengungsi pasca gempa. Air menjadi penyambung hidup mereka.
Sulit menjangkau semua pengungsi.
Dengan minimnya petugas.
Dan alat.
Miftah Farid.
miftah farid pidijaya
miftah farid pidijaya